Jelang berlangsungnya pemungutan suara dalam Pilkada DKI Jakarta putaran kedua bahkan menjadi sorotan Presiden Joko Widodo.
Jaminan keamanan masyarakat pemilih menggunakan hak pilihnya tanpa intimidasi disampaikan oleh Presiden.
Namun salah satu kunci utama menghindari kekisruhan jalannya pilkada yang rasa pilpres ini tentu saja adalah menghilangkan atau paling tidak meminimalisir masalah-masalah teknis saat pencoblosan nanti.
Selain itu, bagaimana meredam wacana mobilisasi massa luar Jakarta datang mengawal sejumlah TPS di Jakarta?
Untuk membahasnya malam hari ini kami hadirkan di studio Jerry Sumampau yang merupakan Koordinator Komite Pemilih Indonesia atau TEPI.
Terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Kiai Haji Nasaruddin Umar yang merupakan imam besar Masjid Istiqlal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan kemudian ada Kabag Penum Divisi Humas Polri, Kombes Pol Martinus Sitompul.
Terima kasih sudah hadir.
Baik, saya akan mulai terlebih dahulu dari Bang Jerry yang mungkin memiliki catatan.
Kita sambil menunggu pihak dari KPU DKI Jakarta begitu ya.
Bang Jerry, salah satu kunci dari tidak terjadinya kekisruhan tentu saja adalah masalah teknisnya juga aman.
Mungkin itu yang paling mendasar sebenarnya ya.
Dari pantauan Anda sekarang ini, apakah ada catatan khusus bahwa masalah-masalah di putaran pertama bisa berpotensi terjadi di putaran kedua?
Iya, saya kira masih ada potensi itu terjadi ya.
Karena misalnya begini, sekarang ini sudah kelihatan sebetulnya.
Ada banyak warga mengeluhkan tidak memiliki.
C6, meskipun kita harus terus menerus mengatakan C6 ini bukan persyaratan.
Bukan syarat ya.
Artinya ada atau tidaknya C6 itu tetap datang sejauh namanya ada di DPT ya.
Tapi yang sekarang ini ada banyak yang tidak dapat C6, lalu mencek datanya di kelurahan, ternyata nggak masuk DPT juga.
Jadi saya kira ini satu potensi persoalan baru ya.
Karena yang bisa saja besok itu menimbulkan persoalan.
Karena orang ini.
Di putaran pertama memilih.
Tapi kalau dia sekarang tidak masuk DPT.
Itu kan berarti dia nggak akan memilih di putaran.
Itu ada ya beberapa laporan yang masuk?
Beberapa laporan yang masuk seperti itu.
Di putaran pertama dia memilih, bisa memilih dengan lancar justru mungkin ya.
Di putaran kedua ini malah nggak masuk DPT.
Ya, jadi sebetulnya yang sekarang ini membuat banyak orang khawatir malam ini ya.
Kemarin dan hari ini sampai malam ini adalah.
Karena nggak dapat DPT.
Dia paham bahwa dia bisa memilih.
Dia tidak yakin apakah namanya ada atau tidak.
Karena sebelumnya dia dapat DPT.
Dapat C6, C6 begitu ya?
Iya, dia dapat C6.
Sorry, C6 ya, bukan DPT.
Saya sendiri sudah dapat C6.
Sejak 2 hari yang lalu ya.
Jadi sebetulnya memang C6 kan dibagikan 3 hari menjelang hari H.
Dan ini Mas Indra harus kita katakan memang hanya pemberitahuan bukan undangan.
Ya, karena pemilih itu tidak diundang untuk ikut pemilu.
Karena kita menyalurkan hak.
Tapi sekarang ini masalahnya yang itu ya.
Nah, yang kedua begini.
Saya nggak melihat KPU sudah melakukan langkah langkah antisipatif.
Saya kira baik ya.
Yang dilakukan dulu itu mengganti KPPS yang kemarin bermasalah.
Itu diganti semua.
Cuma kan ada beberapa masalah mungkin yang dulu terjadi tidak terdeteksi.
Ya, seperti apa misalnya?
Seperti apa masalahnya?
Karena nggak heboh dia gitu ya.
Nah, yang seperti itu.
Masih punya potensi untuk menjadi persoalan sekarang.
Kira-kira masalah yang tidak terdeteksi kira-kira seperti apa, Bang Jerry?
Masalahnya masih tetap sama.
Masalahnya masih tetap sama, cuma tidak begitu masif.
Dulu kan ada hal hal teknis yang seolah olah kurang dipahami oleh petugas KPPS.
Ini agak mengherankan karena DKI ini menurut saya sudah jauh lebih cerdas ya KPPS-nya.
Dan sudah agak rutin pemilu kita.
Kalau KPPS nggak paham bahwa C6 ini tidak menjadi persyaratan.

Di putaran pertama soal C6 ini sempat rame ya.
Maksudnya sempat sempat.
KPPS nya juga sempat ngotot bahwa harus ada bawa C6.
Betul, padahal tidak perlu bawa.
Ada yang tidak baca 6 ditolak.
Disuruh memilih di jam 12.
Kalau orang datang jam 8, tidak membawa C6, disuruh nunggu sampai jam 12, pasti nggak mau dia.
Padahal jam 12 ini adalah biasanya untuk DPTB ya.
Betul, yang pengguna KTP tidak terdaftar dalam DPT.
Ini kan yang diberi kesempatan di jam 12.
Nah, begitu juga.
jam dua belas ini adalah untuk dptb ya
Jam 1 itu bukan hanya kesempatan bagi yang memiliki KTP.
Yang menggunakan KTP tidak terdaftar DPT.
Tapi yang ada di DPT kalau datang di jam 12 lewat 10 harus diberi kesempatan.
Di putaran pertama yang lalu hal hal teknis seperti ini masih agak repot ditangani di TPS ya.
Orang tidak diberikan kesempatan memilih lagi yang ada di DPT karena jam 12.
Satu hal yang menurut saya mungkin kurang terdengar di apa ya di apa.
Dilakukan oleh KPU untuk mengantisipasi problem hari H itu adalah bagaimana menyiapkan KPPS itu melayani dan memfasilitasi pemilih.
Gitu ya, misalnya.
Melayani dan memfasilitasi ini seperti apa misalnya?
Artinya sebenarnya dia harus mengatur mekanisme di TPS supaya memudahkan orang itu memilih.
Tidak kehilangan hak pilih dengan macam-macam kategori persoalannya ya.
Misalnya yang membawa KTP.
Semestinya kalau dia datang jam 8.
Dia sudah bisa dicatat sebagai daftar antri.
Jadi kalau di sebelum Nggak perlu nunggu dicatatnya jam.
Tidak perlu jam 12.
Jadi orang kalau banyak yang datang misalnya.
Misalnya kalau sebelum jam 12 yang datang sudah banyak, 30 orang.
Kalau 30 prediksinya udah lebih gitu ya.
Dia sudah harus bilang orang ini harus cari TPS lain.
Supaya dia punya waktu. Pagi itu ya.
Dia punya waktu untuk mulai mencari TPS di sampingnya atau di dekat.
Karena kalau menumpuk di jam 12.
Orang datang sudah penuh.
Habis surat suaranya.
Ya agak repot dia cari-cari TPS lagi.
Karena di sana dia akan antre lagi di TPS berikutnya.
Jadi hal hal seperti ini semestinya bisa disiapkan oleh.
Intinya garis bawahnya adalah masih banyak potensi potensi masalah teknis.
Yang kemungkinan bisa terjadi.
Tergantung kepiawaian KPPS.
Yang ada di TPS TPS tersebut.
Oke, secara teknis terkait dengan hal itu juga.
Dari kepolisian akan mengerahkan berapa person untuk di TPS TPS itu?
Untuk putaran kedua ini memang agak berbeda ya.
Kalau pola sebelumnya, pola rawan itu kita satu TPS itu.
Tapi umumnya di Jakarta waktu itu satu personil untuk dua TPS atau tiga TPS ya.
Yang berdekatan ya, Pak Martinus.
Ya, yang berdekatan.
Satu personil untuk 2-3 TPS?
Iya, sebelumnya ya. Yang berdekatan.
Putaran kedua ini kita justru menambah dua aparat keamanan.
Polri dan TNI.
Kemudian dua linmas.
Ini bukan meniru aksi ya nama 212 ini Pak ya.
Ini perlu ditanyakan juga ke kepolisian.
Saya kira tidak. Inspirasinya bukan ya, bukan karena
Karena memang kita ibu kota ini kan Jakarta sebagai representasi.
Kita harus mengeluarkan seluruh personil kita, kekuatan kita untuk benar-benar menjamin dan membuat nyaman semua orang warga DKI Jakarta untuk memilih.
Boleh diulang Pak, format 212 itu jadi bagaimana dua personil?
Dua aparat keamanan.
Dua aparat keamanan.
Yaitu Polri 1, TNI 1.
Untuk satu TPS.
Yang di dalamnya juga ada dua linmas.
Jadi lebih banyak lagi berarti Pak yang dilibatkan untuk satu TPS bahkan itu ya?
Jadi ada
Karena kita kan ada sekitar 64.000 sampai 65.000 ya.
Itu terdiri dari Polri itu sekitar 20.
Kemudian TNI hampir 15.
Kemudian limasnya itu karena ada 13.034 TPS kali dua.
Jadi sekitar 26.
Jadi itulah yang akan hadir.
Jika sebelumnya satu petugas kepolisian untuk 2 sampai 3 TPS.
Di putaran pertama.
Di putaran kedua kurang lebih minimal.
Untuk satu TPS bahkan begitu ya.
Gabungan dari kepolisian, Linmas, dan TNI.
Apa pertimbangannya, Pak?
Nanti dijawab setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Di putaran kedua ini.
Apa pertimbangannya Pak? Kok sedemikian ini kah, apa namanya, masifkah konstelasinya?
Bahwa akan semakin memanas, mungkin seperti itu atau bagaimana Pak?
Kalau kita lihat memang semakin memanas ya.
Sampai akan ada informasi akan adanya mobilisasi massa.
Jadi alasan itu memang Pak ya?
Ya, itu salah satu alasan dari beberapa pertimbangan-pertimbangan lain ya.
Bahwa kita menjaga ibu kota itu kan kewajiban aparat keamanan.
Sehingga kita datangkan TNI, kita datangkan Polri, Brimob dari beberapa daerah untuk menjaga ibu kota ini.
Kita tidak hanya di TPS, tapi ada juga yang di objek objek vital, ada juga yang di perkantoran.
Ada yang di pusat perbelanjaan, di pemukiman.
Itu adalah bagian dari kita untuk mengerahkan personil kita untuk menjamin bahwa.
Tidak akan ada gangguan keamanan selama pemungutan suara, perhitungan suara.
Nah, itu kan harus kita pastikan kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat dengan.
Jadi antisipasinya memang harus benar benar dilakukan, nggak mau gambling begitu Pak ya.
Jadi benar-benar walaupun Kapolri ngomong tidak boleh ada mobilisasi massa.
Tapi tidak mau apa namanya sekedar apa namanya gambling begitu dengan situasi, Pak ya.
Tapi tetap langsung di.
Ya, tindakan kepolisian itu kan ada tiga.
Ada preemptif, ada preventif, ada represif atau penegakan hukum.
Sekarang pada tataran preventif, maklumat yang kita berikan itu upaya-upaya pencegahan.
Melakukan prevensi supaya jangan ada mobilisasi massa.
Tapi pada saat tataran preventif ini sudah tidak bisa dikendalikan lagi.
Ada perbuatan melawan hukum di sana, tentu tindakan kita untuk melakukan penegakan hukum.
Satu contoh misalnya muncullah ada mobilisasi massa ini di satu TPS ya.
Yang kemudian melakukan upaya upaya intimidasi.
Nah, kemudian kita akan lakukan dialog dulu, kita lakukan proses dialog.
Jadi ada beberapa tahapan yang.
Ya, ada beberapa tahapan.
Kepentingannya apa di sini warga ini atau dan sebagainya, tentu ada proses dialog.
Apabila di situ ada perlawanan-perlawanan, ada ucapan-ucapan verbal yang apa.
Berarti kita harus lakukan diskresi yang dimaksud Bapak Presiden, Bapak Kapolri adalah diskresi di sini.
Kita menurut penilaian kita, kita bisa melakukan.
itu berhak kepolisian memang ya
Melakukan tindakan yang berdasarkan hukum tentunya.
Mengamankan, membawa mereka, mengamankan, melakukan pemeriksaan.
Itu adalah bagian dari.
Upaya kita penegakan hukum.
Karena perintah seorang anggota Polri pada saat dia melaksanakan tugas.
Kemudian memerintahkan untuk bubar atau memerintahkan mundur.
Ini tidak dilakukan, ini bisa melanggar hukum.
Karena perintah seorang anggota Polri itu diatur di undang-undang.
Jadi kita masyarakat harus mematuhi perintah Polri yang memang berdasarkan hukum demi kepentingan umum.
Oke, baik, kita simak terlebih dahulu bahwa memang situasi atau konstelasi politik dalam.

DKI Jakarta juga mendapat perhatian khusus dari Presiden.
Dan juga bagaimana pernyataan dari Kapolri yang meminta agar tidak ada mobilisasi massa.
Terutama dari luar Jakarta untuk ke Jakarta dengan apa pun alasannya.
Karena ketika itu sifatnya adalah intimidatif, maka itu adalah sebuah kegiatan politik.
Kita simak berikutnya.
19

Dan hak itu dijamin konstitusi.
Semua warga harus dapat melaksanakan haknya tanpa gangguan, tanpa intimidasi dari pihak mana pun.
Melarang pengerahan massa ke TPS-TPS, apalagi membawa kesan intimidatif baik secara fisik maupun secara psikologis.

Kita menjamin kebebasan dan kerahasiaan untuk memilih sebagai hak politik.

Kita sempat dengar beberapa hal begitu ya ketika akan dilakukan pilkada.

Isu yang muncul termasuk ada mobilisasi, mereka tidak menyebutkan mobilisasi massa.
Tapi istilahnya Tamasya Al-Maidah, Pak Nazarudin.
Anda sendiri melihat seperti apa rencana dari Tamasya Al-Maida ini? Jadi mereka ya akan mengawal.
melihat seperti apa rencana dari

yang akan mengawal di tps tps
Seperti perlukah hal ini dilakukan?
Nggak tahu apa itu Tamasya Al-Maidah juga.
Saya tidak pernah membaca.
Sebelumnya kalau 212, 411.
empat ratus sebelas dan tiga ratus tiga belas
Ikut memantau ya, tapi.
Baru yang saya nggak tahu.
Seperti apa asal usulnya ya.
Kalau ada mobilitas.
Atau menggunakan bahasa agama.
Kalau bahasa agama terlibat di dalam suatu.
Dampaknya jauh ya.
Pertama, bisa mungkin.
Memang memberikan pengerahan massa.
Ya pengaruhnya. Dan yang
Dengan pemerintah itu juga bisa punya.
Dampak yang lebih jauh ya.
Hati hati juga mendramatisasi.
Seperti ini boleh jadi nanti.
Pemilunya sudah selesai.
Di dalam umat Islam ini nanti itu kan.
Bukan kita menyerang atau.
Mendiskreditkan istilah-istilah agamanya ya.
Apalagi kalau yang besok itu.
Misalnya dua kubu masing-masing turun.
Di dalam satu forum.
Tapi kok yang menonjol adalah.
Nah, sementara mungkin masa yang sebaliknya.
Itu tidak ada istilahnya.
Jadi seolah-olah nanti kalau ada acara-acara apa-apa ya.
Ada accident yang muncul.
Yang dibidik itu adalah.
Bahasa agama Islam itu tadi ya.
Jadi ada isu.
Al-Maidah itu nama surah loh.
Kemudian juga ada.
Tamasya itu bahasa Arab itu.
Tamasya artinya spiritual journey.
Jadi perjalanan spiritual tuh.
Bukan perjalanan politik sebetulnya ya.
Perjalanan untuk menenteramkan batin.
Nah, itu kan tamasya.
Dalam bahasa Arab.
Istilah yang digunakan.
Itu ada sampai 12 macam ya.
Ada istilah bepergian itu.
Itu ada 12 istilah dalam.
Vocabulary bahasa Arabnya.
Tapi kalau tamasya itu.
Itu lebih kepada sebuah perjalanan.
Untuk memperoleh kepuasan spiritual.
Al-Ma'idah itu dalam bahasa Arab itu hidangan.
Surah Al-Ma'idah itu.
Al-Maidah itu ada hidangan ya.
Menu makanan di atas meja ini.
Jadi ini sangat-sangat.
Kalau ini dibesar-besarkan.
Akhirnya ada action yang muncul.
Pemerintah akan berhadapan dengan.
Agama gitu ya.
Oleh karena itu.
Saya nggak tahu kok kenapa.
Digunakan gitu ya.
Apakah itu ada motif politiknya?
Tapi saya secara pribadi itu.
Untuk urusan urusan yang rutinitas politik.
Yang setiap saat dilakukan ini.
Kita jangan terlalu gampang melibatkan bahasa agama.
Untuk urusan urusan yang sifatnya politik praktis ini.
Sebab ini kan besok ini.
Insya Allah kalau sudah selesai.
Siapa pemenangnya kita.
Terima dengan baik.
Siapa yang kalah juga harus menghormati yang menang.
Dan inilah pemilu kan.
Jangan sampai nanti menimbulkan.
Jadi persoalan yang terluka di sini juga perlu dilihat.
Khawatirnya politiknya sudah selesai.
Justru rentetan masalah gara gara.
Yang menyangkut nyangkutkan agama itu kemudian, Pak.
Yang akan bisa berkepanjangan.
Khawatirnya seperti itu.
Jadi saya kira.
Tidak perlu ada seperti ini.
Kalau perlu cari istilah lain, jangan istilah tamasya al-maidah.
Atau juga dari pihak kepolisian atau pihak pemerintah.
Juga jangan selalu.
Seolah olah yang jadi sasaran itu adalah.
Seolah-olah kalau menyebut Tamasya Al-Maidah.
Ada sesuatu yang sangat mengerikan dari sana.
Dan itu artinya juga secara psikologis itu.
Memperhadapkan antara umat dengan pemerintah.
Itu juga yang rugi adalah masyarakat Indonesia kan.
Saya nggak tahu.
Mungkin juga media, mohon maaf ya.
Kalau bicara di depan media.
Media kita juga jangan terlalu mendramatisasi.
Bahwa besok akan ada kegiatan Tamasya Al-Maidah.
Tapi saya secara pribadi tidak setuju.
Untuk urusan DKI Jakarta, biarkanlah urusannya DKI Jakarta.
Tidak perlu melibatkan pemborosan energi umat itu.
Kalau misalnya ada yang harus menggadaikan.
STNK motornya hanya untuk membiayai dirinya ke Jakarta.
Dan ada tukang ojek itu yang tidak bisa harus.
Harus ke Jakarta misalnya.
Karena panggilan emosi keagamaannya.
Nah, saya kira kita perlu menghemat energi umat.
Terlalu banyak pekerjaan lain yang harus diselesaikan.
Dalam masyarakat bangsa dan umat ini.
Tanpa harus mengumbar energi umat itu ke sembarang tempat.
Jadi harus ada skala prioritas.
Namun saya tidak mengatakan di sini bahwa.
Kita nggak boleh berjihad.
Jihad itu betul-betul harus ada ijtihad dan mujahadahnya tuh.
Baik, ya, kalau boleh saya cuplikan argumen dari.
Mereka yang akan menyelenggarakan hal ini.
Begitu Pak Tamasya Almaida tadi mengatakan.
Ini akan berlangsung damai, lebih damai dari aksi aksi sebelumnya.
Dan ini sebenarnya adalah bentuk partisipasi.
Mereka sebagai masyarakat untuk mengawal agar pemilu.
Benar benar dilakukan secara jujur.
Begitu, Pak. Kalau dari perspektif itu bagaimana Anda melihat?
Saya kira dari sebagus apa pun sebuah niat.
Tetapi yang bersangkutan itu kan bukan yang bersangkutan itu sendiri.
yang ada dalam ruang jakarta ini kan ada masyarakat lain yang hadir di sana

Asumsikanlah misalnya, oke lah niatnya memang dari awal sangat luhur.
Tidak akan melakukan macam-macam.
Tapi kan ada masyarakat yang dilewati.
Kemudian juga kalau tiba tiba masa yang besar ini nanti berhadapan dengan sebuah spanduk.
Yang mungkin bisa menyinggung perasaan mereka.
Daya sabar mereka itu sejauh mana ya.
Jadi kita perlu melihat potensi itu juga. Melihat potensi itu.
Jangan sampai nanti urusan yang sangat sederhana sebetulnya pemilihan umum ini.
Pemilu kada ini.
Tapi harus mengorbankan.
Simbol-simbol dan atribut-atribut keagamaan yang sangat luhur itu.
Jadi sekali lagi saya ingin mengatakan bahwa hati-hati kita menggunakan bahasa agama.
Untuk tujuan tujuan politik praktis tertentu.
Sebab nanti apalagi yang kita hadapi dan saling berhadapan nanti ini.
Ini kan sesama umat Islam juga, mayoritas ya kan.
Jadi kalah jadi abu, menang jadi arang.
Nah, jadi semua pihak saya kira siapa.
Pun juga termasuk pemerintah, polisi, pihak.
Keamanan yang lain.
Hati-hati kita membaca masa depan ini.
Jangan sampai nanti kita salah melangkah.
Tapi yang akan terjadi itu adalah ada sesuatu yang.
Luka, ada sesuatu yang tersinggung.
Dan itu biasanya lama terobati.
Apalagi ya banyaklah pertimbangan psikologi.
Keumatan juga perlu kita baca.
Sekali lagi teman-teman.
Saya tidak punya kapasitas untuk bicara teknis di sini.
Saya sama sekali nggak tahu tentang.
Seperti Pak Jerry tadi itu.
Wah, sedemikian dalam pemahaman teknik pemilu.
Memang berbeda-beda Pak ini yang.
Tapi kalau saya hanya melihat ya.
Tamasya Al-Maidah ini itu sebuah istilah yang sangat unik buat saya.
Hati-hati menggunakan bahasa agama, intinya seperti itu, Pak.
Hati-hati menggunakan bahasa itu.
Tapi juga hati-hati menghadapi dengan bahasa itu.
Jadi maksudnya kepolisian juga harus hati-hati begitu melihatnya.
Jangan sampai seolah itu melihat itu lawan begitu Pak ya.
Nah, masih terkait dengan soal yang sama.
Tapi saya ingin bicara soal mengaitkannya dengan soal teknisnya.
Alasan mereka ini mengatakan ini wujud partisipasi masyarakat sebenarnya.
Untuk ikut mengawal jalannya pemungutan suara di TPS TPS agar jujur.
Jadi mereka gambarannya akan datang dan diam saja hanya memantau begitu.
Ada kecurangan tidak begitu seperti itu.
Nah, menurut Anda apakah ini benar ataukah ada prosedur lain yang sebenarnya salah?
Ya, soal benar tidaknya saya nggak tahu ya, tapi.
Bahwa kalau ada yang mau berpartisipasi, saya kira itu satu hal yang positif.
Hanya kan begini, partisipasi itu juga harus dilihat tidak boleh mengganggu atau menegasikan partisipasi yang lain ya.
Bisa kita bayangkan kalau satu TPS itu diawasi oleh 100 orang.
Saya nggak melihat sebetulnya ada alasan yang signifikan kenapa 100 orang harus di apa di.
Diajak untuk mengawasi satu TPS, apalagi kalau orang orang itu juga sebagian besar dari luar.
Itu kan berarti ada 1,3 juta orang akan berkeliaran pada hari itu ya.
Bahkan kalau lihat putaran pertama, pasangan nomor satu aja tidak sebanyak itu suaranya.
Itu satu hal yang pertama menurut saya.
Jadi apa sih urgensinya gitu?
Nah, yang kedua saya nggak melihat urgensinya karena TPS itu pertama begini, catatan kita memang proses di TPS itu relatif tidak ada masalah.
Relatif tidak ada masalah.
Memang kita agak terkejut juga dengan putaran pertama yang lalu ya.
Beberapa TPS itu mengalami problem ya.
Lalu yang kedua, pengamanan di TPS juga sebagaimana tadi Pak Martinus kemukakan sudah sangat banyak yang terlibat gitu ya. Di samping pengamanannya ya.
Di samping itu tadi kan ada panwas juga di TPS.
Setiap TPS itu punya satu orang panwas.
Tidak seperti dulu.
Dulu satu kelurahan itu bisa hanya 1 sampai 5 tergantung.
Jadi nggak cukup ya. Tapi sekarang.
Satu TPS satu Panwas. Satu TPS itu ada satu Panwas.
Belum lagi lembaga lembaga pemantau yang akan ikut.
Mengawasi proses di TPS.
Ditambah oleh saksi pasangan calon.
Masing-masing pasangan calon.
Saya kira semua dua pasangan calon ini akan punya saksi di setiap TPS.
Dan saksi itu minimal dua.
Maksimalnya bisa lebih dari itu.
Bisa lebih dari itu.
Jadi nanti modelnya pasti akan ada dua orang saksi di dalam gitu kan yang terdaftar ya.
Tapi ada saksi di luar juga gitu.
Jangan-jangan celah ini yang nanti akan dipakai misalnya.
Sebagai datang seperti
Saksi.
Yang tadi disebutkan ini bukan gerakan saksi.
Ini bukan gerakan saksi.
Karena saksi itu diurus sendiri.
Diurus sendiri oleh pasangan calon ya.
Tidak ada pasangan calon yang.
Betul, ini kan sebetulnya gerakan masyarakat ya.
Jadi masyarakat yang ingin berpartisipasi gitu.
Dan kalau partisipasi pada hari H sebanyak itu juga jadi agak riskan menurut saya.
Karena orang orang mungkin sebagian orang yang akan datang ke situ kan adalah orang orang yang memilih.
kau hatinya menjadi masyarakat
Menjadi intimidasi tertentu.
Saya kira itu yang tadi dikemukakan oleh Kapolri.
Ini kalau memang ada pengerahan massa seperti itu.
Ini bisa menjadi bersifat intimidatif bagi pemilih yang lain.
Nah, dan kan begini juga ya.
Kalau 100 orang mengawasi TPS dari jam 7 pagi sampai jam 3 sore.
TPS itu kan tidak selamanya rame.
Dia hanya rame di pagi.
Kalau kita perhatikan.
Di pagi hari juga.
Ramenya TPS itu.
TPS TPS tertentu agak sulit juga mencapai 100.
Artinya orang yang berkumpul itu mungkin enggak.
Nggak akan sampai 100 juga.
Yang memang betul betul akan memilih ya.
Kecuali TPS TPS rame ya.
TPS paslon itu sudah pasti akan banyak orang berkumpul di situ ya.
Nah, tapi kalau TPS yang biasa saja.
Hanya pagi dia banyak.
Tapi berkumpul dalam seketika itu dengan 100 orang aja.
Saya kira rumit gitu.
Apalagi kalau dia konsisten sampai jam.
Jam 1. Saya kira enggak.
Jadi kalau ada 100 orang datang itu akan sangat.
Menurut saya akan suasana psikologinya akan lain di TPS.
Apalagi kampanye atau iklan tentang gerakan ini itu kan memang sudah membuat orang juga.
Dan memang masalahnya ini disebutkan masih akan tetap berjalan.
Bahkan mengatakan begini Pak Martinus.
Bahwa maklumat dari kepolisian.
Itu tidak bisa dijadikan acuan hukum.
Ada salah satu pengacara yang juga akan terlibat dalam aksi tersebut.
Mengatakan bahwa apa yang dikatakan Kapolri.
Maklumat itu tidak bisa menjadi acuan hukum.
Bukan sebuah peraturan perundangan begitu.
Sehingga apa yang mereka lakukan pun tidak melanggar hukum.
tidak melanggar peraturan yang ada
Sehingga tetap bisa saja dilakukan, Pak Martinus.
Nanti kita minta tanggapannya dari kepolisian.
Kami masih akan segera kembali dengan mendengarkan jawaban Pak Martinus setelah jeda berikut ini. Baik, langsung saja ke Pak Martinus. Seperti yang saya tanyakan di saat sebelum break tadi, Pak Martinus. Jadi mereka justru pihak-pihak yang akan menyelenggarakan ini.
Mereka tetap akan berjalan, apalagi yang mereka meyakini yang dilakukannya itu tidak melanggar peraturan yang ada.
Mengutip pasal 28 Undang Undang Dasar 45.
Kebebasan berkumpul dan berpendapat.
Undang-undang itu kalau tidak tahu kita.
Tapi itu sudah dicatat di lembaran negara.
Itu mau tidak mau bahwa itu berlaku.
Undang itu. Nah, maklumat ini memang di tata urut perundang-undangan tidak ada.
Tapi itu adalah bagian dari sebuah kebijakan.
Karena bagi para kapolda.
Kapolri.
Dalam mengelola keamanan itu tidak letterlek saja.
Tetapi harus situasional, dinamis ya.
Nah, salah satu di antaranya adalah dengan mengeluarkan maklumat ini.
Maklumat ini juga tidak sendiri.
Karena bersama-sama. Yang di daerah Jakarta.
Bukan hanya Kapolda Metro Jaya.
Tetapi bersama KPUD Jakarta sama Bawaslu.
Nah, kalau untuk di Jawa Barat itu.
Juga di daerah lain dengan panglima.
Artinya ini ingin mengatakan bahwa ini ada satu peringatan kepada kita semua ya.
Untuk tidak pergi bepergian tidak kaitan dalam pilkada ini.
Kalau dalam kaitan pilkada itu tidak boleh gitu.
Kalau dalam kaitan kunjungan keluarga itu ya silahkan.
Tapi ini juga bukan kepada orang tertentu atau kelompok komunitas tertentu.
Tidak, ini diberlakukan buat semua.
Kita kan bisa saja terjadi di dalam sebuah.
TPS ada kumpul.
Tadi Pak Jerry sudah sampaikan.
Kita tidak tahu ini dari mana ya.
Setelah mereka bersuara, itu baru kita tahu.
Bahwa ini kelompok mana.
Ada saja nanti kelompok lain.
Yang bisa kita lakukan adalah memisahkan mereka.
Yang kita lakukan adalah sejak awal, sejak tempat keberangkatan mereka.
Itu sudah kita cegah.
Sehingga tidak menumpuk ada di Jakarta.
Dalam kaitan pilkada ini.
Secara mekanismenya seperti apa, Pak?
Karena kalau kita lihat beberapa perkembangan dari beberapa pintu-pintu masuk Jakarta.
Sudah ada apa namanya kayak seperti pencegahan ya, penyaringan massa masuk ke Jakarta.
Kalau tidak salah bahkan mulai sore tadi hingga malam ini.
Ya, ada beberapa.
Kriterianya seperti apa?
Akan melihat orang yang, oh ini masa yang termobilisasi untuk besok pilkada ini.
Atau bagaimana cara
Kita lakukan pemeriksaan.
Kemudian kita dialog.
Oh, kami mau untuk kegiatan mobilisasi massa dalam rangkaian pilkada.
Bahwa ini tidak tepat.
Kita sampaikan seperti itu.
Jadi ada proses dialog.
Ada beberapa seperti Purwakarta, Ciamis.
Jadi memang sudah diberlakukan, Pak?
Penjagaan-penjagaan penyaringan di pintu masuk Jakarta itu. Iya.
Di mana saja Pak bisa dijelaskan?
Ada di Purwakarta, ada di Karawang.
Kemudian di Banten.
Kemudian di Cirebon.
Nah, itu kita lakukan ya.
Jadi di situ nanti menempatkan cukup banyak personil di masing-masing pintu masuk tersebut.
Karena kan begini.
Kalau kita tidak seleksi dari awal, dari tempat keberangkatan.
Ini kemudian bisa dalam jumlah yang besar.
Yang kemudian di situ satu tempat. terkumpul di satu tempat di Jakarta
Kemudian ini potensinya kan lebih sulit.
Jadi kita lebih baik menyaring di tempat awalnya saja.
Kalau misalnya mereka kemudian bersikukuh bahwa.
Bahwa mereka tidak melanggar aturan untuk tetap masuk.
Bagaimana Pak itu Pak?
Apakah akan dilakukan tindakan represif tadi?
Penegakan hukum tadi.
Ya, kalau di dalam waktu penyekatan di daerah-daerah.
Itu tidak dilakukan.
Kita memberikan pengertian.
Kita ada proses dialog seperti itu.
Jadi kalau misalnya disuruh kembali mereka tetap masuk.
Itu tidak ada tindakan dari kepolisian?
Dari beberapa laporan yang ada, mereka bisa kembali.
Karena ada penjelasan penjelasan yang disampaikan.
Oleh petugas di situ ya.
Seperti yang di Ciamis, di Purwakarta.
Mereka menjadi mengerti.
Karena ada penjelasan dari pihak kepolisian di situ.
Apakah ada langkah antisipatif lanjutan misalnya Pak?
Kalau misalnya akhirnya memang ternyata besok terkumpul massa ya.
Di suatu tempat di Jakarta.
Sebelum mereka menyebar ke TPS TPS.
Itu kan kemungkinan juga masih ada begitu Pak.
Nah, itu langkah selanjutnya seperti apa?
Kalau memang sudah ada seperti itu.
Penyekatan-penyekatan ini memang berhasil malam ini.
Tapi mungkin ada saja yang bisa masuk begitu Pak.
Dan akhirnya terkumpul di satu tempat.
Ya, kalau di dalam satu tempat itu.
Saya kira tidak ada masalah ya.
Tapi begitu datang ke TPS.
Yang tidak ada kaitannya dengan memilih.
Tidak ada kaitan dengan pengawas.
Tidak ada kaitan lagi dengan pemantau.
Ya tentu kita akan lakukan proses dialog lagi.
Nah, di situ yang akan muncul.
Apa yang ingin disampaikan mereka.
Kita tidak mengatakan ini dari pasangan A.
Tapi semua komunitas masyarakat.
Kemudian akan kita lakukan proses dialog.
Kalau misalnya mereka mengatakan.
Oh tidak, kami di sini.
Pas di TPS-nya.
Tidak, kami di sini hanya ingin melihat dan memantau saja. Bagaimana?
Misalnya di situ ada sekitar 20 sampai 25 orang.
Dalam pemilihan pemungutan suara itu.
Itu kan tidak diketahui.
Tidak dikenal yang seperti itu ya.
Yang ada adalah mereka saksi.
Mereka yang menjadi pemantau.
Itu dipersilahkan untuk mendekatin ya.
Masuk kepada kotak lingkungan TPS saja.
Itu polisi tidak boleh.
Karena harus KPPS yang mengatakan.
Polisi silahkan masuk.
Sama seperti di lapangan sepak bola.
Wasit begitu ada perkelahian di situ.
Polisi tidak bisa datang.
Kecuali wasit yang meminta polisi untuk melerai gitu.
Jadi ada aturan-aturan yang internal teknis di situ.
Nah, apalagi ini di luar ya.
Di dalam aja ada aturan.
Di luar juga ada.
Yang terkait dengan.
tidak jangan sengaja
Tidak, jangan sampai mengintimidasi.
Nanti mengintimidasinya kan bisa ada suara.
Secara verbal disampaikan.
Itu sudah masuk intimidasi, Pak ya?
Nah, ini kan harus yang kita cegah.
Sejak awal kita cegah.
Dari daerah-daerah asal pengiriman itu.
Kemudian nanti pada saat ada di TPS itu.
Pak Nazarudin, kalau kita baca beberapa informasi begitu ya.
Dari sejumlah media online.
Intinya mereka nanti juga akan berkumpul.
Katanya justru malah.
Di Masjid Istiqlal begitu, Pak.
Apakah Pak Nazarudin juga menerima informasi ini?
Saya nggak tahu.
Belum pernah ada informasi.
Belum ada laporan.
Dan belum ada mobilitas.
Mobilisasi massa sampai per tadi ini di Istiqlal ya kan.
Ini saya jadi bertanya juga di sini nih.
Kenapa kok mau memantau seperti itu ya?
Jadi ini juga ada pertanyaan kecil saya.
Ada apa yang menggerakkan mereka itu.
Untuk melakukan pemantauan.
Seperti ada ketidakpercayaan mereka terhadap penyelenggara itu.
Nah, ini juga mungkin saya kira perlu kita jelaskan.
Di beberapa tempat di mana pun juga.
Bahwa percayakanlah kepada aparat yang bertugas.
Apalagi 212 tadi ya kan.
Percayakan dan tidak perlu menyedot energi banyak ya.
Ke Jakarta dan segala macam.
Tetapi betul betul harus kita pastikan.
Amanah ini ya harus kita laksanakan ya.
Tanpa ada sedikit pun yang bisa membuat mereka atau siapa pun itu ragu ya.
Nah, sesungguhnya saya menjadi concern juga di sini ini.
Karena DKI Jakarta ini adalah window-nya Indonesia kan.
Jadi kalau ingin melihat Indonesia.
Wajah pertamanya paling gampang dilihat itu Jakarta.
Nah, kalau Jakarta ini disuguhi dengan suatu pemandangan yang tidak cantik ya kan.
Tetapi justru yang terjadi adalah peristiwa yang sangat.
Yang tidak kita senangi bersama.
Itu kan nanti akan memberikan cacat Indonesia.
Padahal DKI Jakarta kan bukan Indonesia ya kan.
Indonesia itu amat luas.
Namun demikian Jakarta ini adalah window untuk mengintip Indonesia yang lebih luas.
Nah, karena itu saya kira para tokoh juga ya.
Para tokoh juga.
Betul betul kita perlu.
Para ulama kita itu jangan kita diam ya.
Umat kita melakukan sesuatu yang perlu pembinaan.
Ya siapa pun ya.
Tokoh-tokoh ulama kan ada.
Karena ulama-ulama kita sekarang ini kan sudah mulai.
Dan tokoh-tokoh umat yang lain sudah mulai bersuara.
Tinggal sekarang ini.
Bagaimana suara mereka itu didengar nggak oleh umatnya ya.
Nah, kemudian juga polisi, pemerintah.
Sampai kepada presiden juga menghimbau.
Saya kira kalau mereka sudah pada bicara seperti itu.
Harusnya sudah percayakan saja begitu Pak ya?
Percaya dan betul betul harus dipegang ya.
Masyarakat harus percaya.
Siapa lagi yang mau dipercaya kalau bukan pimpinan?
Umaranya dan seterusnya.
Dan ada komitmen betul dari para penyelenggara pemilu ini untuk betul-betul tidak mengecewakan mereka.
Sekali muncul kekecewaan seperti itu.
Saya kira akan punya dampak yang lebih jauh.
Dan itu yang kita tidak harapkan sebetulnya ya.
Jadi jangan sampai nanti besok-besok berbenturan ya.
Seolah olah yang diasumsikan bahwa dia pun akan menjadi kelompok pemantau pemilu kan.
Apalagi kalau sampai 100.
Saya juga ngeri tuh, Mas. Anda bisa.
Orang berkumpul satu TPS.
Orang per KPS berarti berapa KPS?
Se-DKI Jakarta itu? 13.000. 13.000 kali 100 sama dengan sekian.
Masa dari mana ya?
Jadi jangan sampai kita menyebut angka seperti ini juga terlalu dramatikal gitu ya.
Saya sendiri juga ngeri loh itu.
Mendengarkan pernyataan Anda itu.
Apa iya akan datang 100 orang per KPS kali 16.
Masa dari mana?
Jadi itu betul kalau itu akan terjadi.
Pak Kapolri benar itu kalau itu.
Angka yang mereka sebutkan, Pak. Iya.
Kalau misalnya menyebutkan seperti itu.
Kita jangan juga.
Ikut mendramatisir.
Menimbulkan kecemasan dalam masyarakat kita.
Seolah-olah yang melakukan itu adalah tamasya Al-Maidah.
Kalau ada copet di sekitar tempat itu.
Wah, pasti asumsinya orang itu coba.
Padahal itu copet asli, tidak ada kaitannya dengan Tamasya Al-Maidah.
Ya takutnya ada yang menunggangi jadi kemudian.
Akan menjadi kambing hitam Tamasya Al-Maidah itu sendiri.
Jadi kalau besok ada accident.
Pasti yang bertanggung jawab yang salah adalah Tamasya Al-Maidah.
Termasuk maling apa namanya copet itu sendiri.
Wah, itu orang asing tuh orang.
Artinya makanya lebih baik tidak perlu begitu.
Maksudnya ada mobilisasi massa ke TPS TPS.
Apa pun alasannya, apa pun istilahnya.
Saya kira sebaiknya.
Tapi dengan catatan itu betul betul berikanlah jaminan terhadap mereka.
Bahwa tidak akan ada sesuatu yang dikhawatirkan oleh mereka.
Yang satu pihak harus percaya.
Kepada penyelenggara dan juga aparat keamanan.
Tapi yang pihak yang lain.
Penyelenggara dan aparat keamanan juga menjawab kepercayaan.
Yang diberikan oleh masyarakat tadi.
Maksudnya seperti itu Pak ya?
Saya sebetulnya ingin bicara lebih jauh.
Tidak lagi bicara hal hal seperti ini.
Saya ingin mengatakan.
Besok selesai pemilu.
Mari kita berangkulan.
Mari kita legowo menerima kenyataan.
Kalau memang kali ini kita belum berkesempatan untuk menang.
Itu kesuksesan yang tertunda.
Toh ini adalah.
Warga kita juga.
Sahabat kita juga.
Ini ada namanya takdir kan.
Kita sudah berikhtiar.
Tapi juga belum dikaruniakan kemenangan.
Terima apa adanya.
Semua agama kan punya bahasa yang sama seperti itu kan.
Saya sudah sampai ke tingkat pembicaraan seperti itu.
Tapi tiba tiba berhadapan dengan istilah istilah yang tadi seperti itu.
Apa yang selama ini kita bangunkan.
Sekarang sudah mulai adem nih.
Umat kita juga sudah mulai percaya, insya Allah.
Tapi tiba-tiba disuguhi last minute hal hal seperti ini.
Saya khawatir nanti itu akan punya dampak gitu loh.
Mari kita mengkondisikan situasi ini.
Seolah-olah oh, insya Allah husnuzan aja nggak ada.
Dan teman-teman yang mau datang ke Jakarta.
Kalau tidak ada urgensinya juga ngapain.
Percayakanlah kepada pemerintah dan.
Nasihat yang diberikan Pak Nasaruddin ini semoga didengar juga.
Oleh dua kandidat.
Yang besok akan memperebutkan suara masyarakat Jakarta.
Selain dua kandidat itu tentu saja para pendukungnya juga.
Bisa dapat menerima dengan legowo apa pun hasilnya besok.
Terima kasih Pak Nazarudin Umar.
Terima kasih Bang Jerry.
Semoga tidak ada masalah teknis besok.
Yang terjadi sehingga memancing juga kekisruan.
Semoga sukses kinerja dari kepolisian dan aparat keamanan lainnya.
Besok menjaga TPS TPS di seluruh DKI Jakarta.
Terima kasih Bapak-bapak.